Terkait dengan grafis Kerajaan Sambo yang beredar di publik, Ketua Indonesia Police Watch Sugeng Teguh Santoso.
Mendesak Polri untuk memeriksa semua nama yang ada dalam grafis tersebut.
Menurutnya, hal ini untuk menghindari fitnah serta untuk memperbaiki citra Polri.
Yang ikut tercoreng dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Pengacara dari almarhum Bang Kamarudin Simanjuntak selaku pengacara almarhum.
Pernah menyebutkan Verdi Sambo punya bisnis haram mulai dari narkotika hingga perjudian.
Apakah IPW melihat hal ini dari seorang Ferdy Sambo sudah menduga ini sudah ada?
Ipw mendapat informasi ya, bahkan lebih awal ya.
Informasi ini fakta, bukti?
Tidak ada bukti informasi kepada IPW itu selalu sebagai seperti bisikan ya, bisikannya.
Tapi kan karena tidak ada yang membuka, kita sudah angkat dulu ya.
Soal geng mafia juga IPW yang mengangkat. Ya.
Nah, soal perlindungan praktek perjudian itu kan kemudian apa yang disampaikan oleh IPW.
Dan Pak Kamarudin kan muncul ke publik melalui peredaran secara masif.
Jaringan perlindungan oleh FS kepada bandar-bandar judi.
Yang nama-namanya disebut sudah ada tuh. Nah.
Kalau narkoba ini sebetulnya yang dahsyat juga kita dapat informasi belum ada yang membuka nih.
Yang membuka siapa? Sebetulnya polisi.
Data itu tuh kalau menurut saya yang berada di publik itu dari polisi.
Karena apa? Yang bisa membuka dan memiliki akses serta kewenangan untuk membuka informasi itu ya polisi memang.